Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan melaporkan perkembangan kasus COVID-19 di Jakarta kepada Wakil Presiden Ma'ruf Amin.
Anies menyebut hingga saat ini total kasus positif di ibu kota sebanyak 885 kasus.
Dan berikut cuplikan laporan Gubernur Anies Baswedan kepada Ma'ruf Amin lewat video conference.
Terkait dengan situasi yang sekarang, Pak Wapres yang saya hormati, Dengan proses yang sekarang berlangsung.
Jadi izinkan saya melaporkan terlebih dahulu status terbaru, Pak. Nah.
Kira-kira 885 positif, 90 meninggal, artinya case fatality rate-nya itu sekitar 10%, Pak Wapres.
Dan 10% itu adalah lebih dari dua kali lipat, Pak, dibandingkan angka rata-rata global.
Jadi kalau kita lihat begitu, Pak Wapres, angka global itu 4,4%.
Jadi Jakarta ini angkanya di atas 10% case fatality rate-nya. Ini sangat mengkhawatirkan.
Nah, apalagi Pak Wapres bila kita melakukan monitoring di Dinas Kehutanan, Dinas Taman Kota.
Dinas Pertamanan dan Hutan Kota yang mengurusi pemakaman, Mbak.
Maka ada sampai dengan kemarin itu jumlah yang meninggal karena yang meninggal dimakamkan dengan cara COVID, Pak.
itu ada empat ratus satu kasus pak
Pagi ini saja, Pak, itu ada 38 jenazah yang dimakamkan dengan protap COVID.
Orang hari ini, pagi ini. Baru setengah hari itu, Pak.
Jadi situasinya Pak di Jakarta ini sangat-sangat mengkhawatirkan.
Karena itulah mengapa.
Pada awal pekan kemarin kami mengirimkan surat kepada Bapak Presiden.
Mengajukan agar dilakukan langkah pembatasan ekstrim.
Waktu itu kami mengusulkan karantina wilayah.
Kemudian kita sudah mendengar ada keputusan pembatasan sosial berskala besar.
Jadi sekarang langkah ke depan kita adalah melaksanakan sesuai dengan PP 2.
Jadi hari ini kita akan mengirimkan surat, Pak Wapres, kepada Menteri Kesehatan.
Meminta kepada Menteri Kesehatan untuk segera menetapkan KSBB untuk Jakarta.